Pengelolaan risiko bencana menjadi hal yang harus diperhatikan oleh Indonesia.
Biaya rehabilitasi dan rekonstruksi pasca bencana yang amat besar menggerus APBN.
Selain skema asuransi dan menerima bantuan luar negeri,
Mencari hutang untuk penanganan bencana pun menjadi solusinya.
Asian Development Bank bersedia mengucurkan hutang 1 miliar dolar Amerika bagi Indonesia.
Hanya dalam waktu 4 hari, posko PMI yang ada di Bali International Convention Center.
Berhasil mengumpulkan sumbangan hampir 100 juta rupiah.
Dan sumbangan ini nanti akan diberikan langsung kepada para korban gempa.
Dan juga tsunami di Palu dan Donggala untuk meringankan penderitaan mereka.
Hal ini menjadi bukti bahwa Indonesia masih memerlukan banyak sekali bantuan.
Untuk meringankan beban-beban masyarakat ataupun korban bencana yang kerap melanda Indonesia.
Selain masih memerlukan partisipasi dari masyarakat dan juga bantuan dari luar negeri.
Wakil Presiden Jusuf Kalla juga memiliki solusi tersendiri untuk mengatasi pembiayaan rekonstruksi.
Dan juga rehabilitasi pasca terjadinya bencana.
JK menilai diperlukan suatu solusi untuk meringankan beban APBN.
Karena hingga saat ini beban pasca bencana diambil dari anggaran APBN.
Solusi ditawarkan adalah dengan adanya asuransi resiko bencana.
Masih sangat prematur, namun solusi ini diharapkan bisa mengurangi beban fiskal Indonesia.
Selama ini aset-aset negara itu dibuat tanpa suatu perlindungan risiko fiskal akibat bencana.
Kalau jembatan rusak ya rusak.
Lagi departemen bencana.
Kalau gedung rusak, gedung.

jadi semuanya menjadi beban apbn
Tanpa tentu kita tidak ingin semua menjadi bahagian daripada beban APBN itu.
Kita juga tentu tidak mau tergantung terus-menerus daripada bantuan daripada luar negeri.
Namun juga bagaimana partisipasi masyarakat.
Juga kita menjamin secara masa depan yang panjang.
Bagaimana aset negara dapat diasuransikan?
Selama ini belum ada suatu aturan-aturan tentang bagaimana aset pemerintah, aset diasuransikan.
Disaster risk financing menjadi topik yang banyak diangkat pada annual meetings IMF and World Bank 2018 di Nusa Dua, Bali saat ini.
Memang diperlukan skema untuk pengelolaan pembiayaan bagi negara-negara yang memang kerap.
Mengalami ataupun terdampak dari bencana.
Dan event ini juga menjadi sebuah momentum bagi Indonesia untuk saling bertukar pikiran.
Saling berbagi pengalaman dan juga menjalin komunikasi untuk bisa mendapatkan investor-investor yang mau menanamkan modal mereka dalam proyek bagaimana pengendalian bencana dan juga rekonstruksi pasca terjadinya bencana di Indonesia.
Ruli Kurniawan, Bali.